Komisi Pemberantasan Korupsi memeriksa dua orang hakim konstitusi.
Idewa Gede Palguna dan Manahan Sitompul.
Diperiksa sebagai saksi atas kasus dugaan suap mantan Hakim Konstitusi.
Kasus ini menyangkut uji materi Undang-Undang Nomor 41 Tahun 2004.
Tentang peternakan dan kesehatan hewan.
Idewa Gede Palguna dan Manahan Sitompul adalah dua hakim konstitusi.
Yang merupakan kolega Patrialis Akbar.
Mantan Hakim Konstitusi yang tertangkap tangan KPK.
Karena diduga menerima suap pada akhir Januari lalu.
Berkaitan dengan uji materi Undang-Undang Peternakan dan Kesehatan Hewan.
Patrialis diduga menerima suap dari Basuki Hariman.
Seorang pengusaha yang bergerak di bidang impor daging.
Pemanggilan para hakim Mahkamah Konstitusi ini dilakukan.
Untuk mendalami proses pengajuan uji materi sebuah undang-undang.
Yang pasti tentu dari para hakim kami ingin tahu.
Bagaimana proses persidangan judicial review ini sejak awal.
Sampai dengan diputuskan.
Beberapa waktu yang lalu itu terjadi.
Termasuk juga terkait dengan draft putusan 129.
Yang kita temukan pada saat kita melakukan operasi tangkap tangan.